Saya mahasiswa Pak Regar yang mau ngelamar kerjaan.
Oh ya, Pak Regar juga sudah kasih informasi tentang kamu.
Kalau kamu sekarang sudah siap, kamu bisa langsung kerja.
Ya, oke, boleh.
Eh, tapi Pak, kerja saya apa aja?
Posisi kamu sebagai pegawai di bagian depan.
Jadi kamu harus mengingat cepat orderan pelanggan yang masuk.
Jangan sampai salah.
Saya tinggal sebentar ya.
Kalau gue cerita soal ini ke Citra, yang ada gue malah diledekin lagi sama dia.
oke pak agri kita mulai
Kok gak ada tanda-tanda ya kalau dia lagi deket sama cewek itu?
Apa jangan-jangan yang diceritain Alex itu nggak benar?
Ngapain mama di kamarku?
Enggak, Mama cuma nungguin kamu aja di sini.
Mama gak perlu nunggu di kamarku.
Karena di sini udah jadi dunia aku sendiri.
Dunia yang gak pernah bisa Mama pahami.
Tadi katanya Rizky mau cari angin.
Tapi kenapa pulangnya bawa buku?
Ya udah kamu tidur yang nyenyak ya.
Putri, belum tidur sayang?
Ibu boleh nggak nanya sesuatu?
Boleh, nanya apa, Bu?
Kamu tuh ya sama pangeran.
Tolong Ibu jangan menyebut nama dia.
Karena itu hanya akan membuat aku emosi, Bu.
Nanti aku gak bisa tidur dihantuin nama itu.
Kamu tuh ya, persis banget waktu ibu dideketin sama ayah kamu.
Emang ibu gak pernah cerita kamu?
Ih, Ibu, gimana sih?
Kan selama ini aku yang selalu minta-minta ibu buat cerita.

tapi ibu gak pernah cerita kamu

Ibu bilang nanti ibu jadi sedih kalau inget-inget soal itu.
Ibu jadi gak tahan mau cerita.
Dulu ibu kan desain interior, Put.
Dan salah satu proyek yang ibu kerjain.
Itu gedung perusahaan ayah kamu.
Saat itu tuh ayah kamu ya.
Orang yang terkenal saklek banget.
Nyebelin deh pokoknya, Put.
Jadi kalau ibu ketemu ayah kamu.
Gregetan banget bawaannya.
Tapi waktu ibu kenal ayah kamu.
Ternyata hatinya tuh lembut banget, Put.
Dia tuh orangnya perhatian banget.
Dia selalu mau jagain ibu.
Dia tuh gak mau ibu menderita.
Ya walaupun kenyataannya.
Ayah.
Kamu yang pergi lebih dulu.
Cerita ibu sama ayah itu indah banget, Bu.
Tapi nggak sama kayak cerita aku sama batu bata, Bu.
Asli deh, Bu.
Kalau aku punya cowok yang annoying.
Dan super duper songong kayak dia.
Ih, ribet hidup aku yang ada.
Something wrong.
Saya pikir saya mimpi buruk.
Ternyata ngeliat muka Pak Regar.
Tapi kamu harus bangun pagi, Pangeran.
Jangan mau kalah sama ayam tetangga.
Pagi-pagi dia udah bangun.
Ayamnya bersuara kayak gitu, Pak.
Ya, kira-kira begitulah.
Terserah Pak Regar deh.
Sayang ada jadwal kuliah hari ini.
Tapi kamu harus bangun pagi.
Kamu olahraga dikit kek.
Berjemur biar sehat.
Sama siapa olahraganya?
Ya sendirian lah.
Saya udah siap, saya udah rapi.
Saya mau ke kampus bentar lagi.
Ya saya gimana mau olahraga, Pak?
Bapak tahu, saya baru bisa tidur jam 6 pagi.
Gak usah sok kaget deh, Pak Regar.
Tahu gara-gara siapa?
Gara-gara Pak Regar lah.
Prince, jangan bilang siapa-siapa.
Jangan bilang mahasiswa lain ya.
Kondisi rumah saya dan cara tidur saya.
Tapi Pangeran, kamu harus bangun.
Enggak, saya ngantuk mau tidur.
Prince, katanya kamu mau cari kerjaan.
Prince, saya punya teman.
Teman saya punya teman lagi.
Katanya dia dapat informasi kalau restoran Rinjani lagi butuh karyawan.
Saya bisa kerja di sana?
Pak, saya mahasiswa Pak Regar yang mau ngelamar kerjaan.
Oh ya, Pak Regar juga sudah kasih informasi tentang kamu.
Kalau kamu sekarang sudah siap, kamu bisa langsung kerja.
Ya, oke, boleh.
Tapi Pak, kerja saya apa aja?
Posisi kamu sebagai pegawai di bagian depan.
Jadi kamu harus mengingat cepat orderan pelanggan yang masuk.
Jangan sampai salah.
Saya tinggal sebentar ya.
Bagian depan. Nyatet.
Aduh, mana ingatan gue jelek lagi.
Kalau gue dapet customer yang ribet gimana?
Atau yang mesennya banyak.
Tapi yaudah deh, gak apa-apa.
Mas, ini ada 15, terus yang ini juga ada 15.
Lo pasti sengaja kan ngikutin gue?
Sekalian minta setoran.
Ngikutin gue ya, kan lo baru datang.
Oh ya, mana? Jualannya nggak ada?
Orang udah gue kasih. Sebentar deh.
Lo ngelamar kerja di sini?
Mau jadi pegawai?
Emangnya di sini gajinya 2 digit ya?
Apaan sih lo sok tau banget?
Enggak lah, gak mungkin gue nyari kerja di sini.
Acting lo yang jelek.
Ini apron kamu.
tidak ada apa apa
tidak ada apa apa
tidak ada apa apa
tidak ada apa apa
tidak ada apa apa
tidak ada apa apa
tidak ada apa apa